Jaksa mengajukan tuntutan antara 18 hingga 20 tahun penjara bagi tiga bos First Travel.
Terdakwa mengajukan sidang pledoi yang akan dilaksanakan pada Rabu 16 Mei mendatang.
Jaksa penuntut umum mengajukan hukuman 18 tahun penjara.
Serta denda 5 miliar subsidiar 1 tahun kurungan untuk terdakwa Kiki Hasibuan.
Dan 20 tahun penjara dengan denda 10 miliar, subsidiar 1 tahun 4 bulan kurungan.
Terhadap Andika Surahman dan Anissa Hasibuan.
Tuntutan ini atas pelanggaran penipuan, penggelapan, dan pencucian uang. Ya, ada yang mulia.
Pada pasal 378 dan 372 KUHP dan pasal 3 KUTPPU.
Pengajuan hukuman menurut jaksa penuntut umum merupakan tuntutan maksimal.
Meskipun total aset uang yang disita dari terdakwa dengan total sitaan 40 miliar.
Masih jauh di bawah kerugian jamaah.
Yaitu sebesar 905 miliar. Baik. Iya, 8 miliar dan barang bergerak.
Sebagian besar jamaah yang hadir di ruang sidang.
Tidak terima dengan bacaan tuntutan jaksa.
Ada yang menginginkan hukuman penjara lebih lama.
Atau setidaknya ganti rugi atas uang mereka.
Ya katanya itu kan udah yang paling tinggi tuntutannya. Cuman kalau kita jamaah sih pengennya ya dipulangin aja uangnya gitu.
Ya udah diatur aja lah yang biar enak gitu.
Kuasa hukum mengajukan sidang lanjutan yang diamini oleh hakim. Berulang-ulang yang mulia, mohon izin jadi 2 minggu ya.
Dan akan digelar Rabu 16 Mei mendatang dengan agenda sidang pledoi.
Debbie Astari, Jakarta.